Mama nggak bisa tenang lihat pembunuhan.
Kamu usir dia atau mama yang usir.
Udah dong, Ma.
Mau minta maaf sama Lara. Sekarang Lara pulang.
Ayah sama ibu. Ayo sayang. Ya. Lara, ayo pulang ya. Ibu kangen sama kamu. Sini sayang. Ayo Lara.
Lara nggak kasihan sama ibu?
Ayo. Lara, sini sayang. Sini sayang. Ayo Om, kita pergi. Ayo. Lara! Lara! Aduh, aduh, aku juga sangat capek.
kalau lara gak mau lari lagi lara bisa sama ayah sama ibu
Kalau Lara nggak mau.
Lara bisa sama ayah sama ibu.
Lara udah tahu.
Bukan ibu, bukan ayah.
Lara bener mau sama Om Gustaf.
Mau ikut sama Om Gustaf.
Iya.
Kalau gitu sekarang juga kita harus tinggalin tempat ini, Lara.
Kita harus cari perkampungan kecil.
Siapa tahu aja kita di sana bisa lebih tenang.
Bisa lebih bahagia, Lara.
Lara mau ke mana aja.
Asal sama Om Gustaf ya.
Tinggal di mana pun nggak peduli, Om Gustaf.
Yang penting bisa bersama Lara.
Kita lari lagi, Lara.
Makanannya belum siap.
Kamu bawa pembunuh itu ke sini?
Mama nggak mau tenang.
Mama nggak bisa tenang lihat pembunuh itu keluar.
Kamu usir dia atau Mama yang Mama, Mama, Mama, Mama mau ngapain sih?
Ma, udah dong, Ma, Mama tenang dulu, Ma.
Mama, minggir, minggir. Mama, udah. Ya Allah.
Mama tenang dulu, Ma.
Mau jadi anak, mau anak jadi.
Jadi anak durhaka.
Biar aku jelasin sama kamu.
Mau jadi anak durhaka kamu?
Ma, Ma tenang dulu.
Tenang dulu.
Ma, Ma, dengar dulu, Ma.
Justru Andre sedang menjadi anak yang berbakti, Ma.
Bu Wiwit adalah ibu kandungnya Andre.
Kamu sama Mas Satria.
Rasa cemburu itu ada.
Kalau ada rasa cinta, Mai.
Jadi maksud kamu aku jatuh cinta sama kamu gitu?
Ya, aku sih nggak bilang kayak gitu.
Aku cuma minta kamu untuk berpikir aja, Mai.
Dan kalau kamu udah punya jawabannya,
Kasih tau aku, Mai.
Aku tunggu ya.
Kok Mama nggak keluar-keluar dari kamar ya?
Pa, kok Oma kayak gitu sih?
Itu kan gak sopan, Pa.
Oma sedang tidak enak perasaannya.
Oma lagi butuh waktu untuk menyendiri.
saya kejar mas bu
saya gak bersalah

Tapi jangan lama-lama. Andre?
Berbakti. Tolong Bapak ya. Bapak nggak bersalah.
Semua bukti-bukti.
Dan juga.
Udah aku serahin pada polisi.
Dan besok sidang akan dimulai.
Kamu tega melakukan ini sama Bapak.
Kamu bisa durhaka, Andre.
Kamu itu anak kandung saya.
Kamu mau berbakti sama Bapak kan?
Justru karena aku mau berbakti sama Bapak.
Aku ngelakuin ini semua, Pak.
Kalau Bapak seperti ini terus, Bapak nggak akan pernah berubah.
Bapak sekarang tolong dengerin aku, Pak.
Aku akan selalu.
Aku akan selalu jenguk Bapak.
Aku akan nunggu Bapak.
Sampai Bapak bisa keluar.
Setiap hari, Pak.
Aku akan menjenguk Bapak.
Gak ada kata terlambat untuk bisa berubah.
Sekarang udah saatnya Bapak minta maaf sama Allah.
Dan aku yakin.
Allah akan memberikan jalan yang terbaik buat Bapak.
Bapak akan berubah.